Berikut reportase Jawa Barat selengkapnya.
Aksi tawuran antar pelajar di Bekasi kembali memakan korban jiwa.
Korban tewas di tempat setelah mendapat luka bacokan senjata tajam pada bagian kepala dan pinggang.
Sementara itu, petugas kepolisian Polsek Bantar Gebang dan Polres Metro Bekasi Kota.
Meringkus 5 orang pelajar di bawah umur dan menyita sejumlah barang bukti.
Beginilah rekaman video amatir berdurasi 37 detik yang diabadikan oleh salah seorang warga.
Terlihat puluhan pelajar di bawah umur melakukan aksi tawuran dengan menggunakan senjata tajam.
Di Jalan Raya Sumur Batu, Bantar Gebang, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Tidak membutuhkan waktu lama, petugas Polsek Bantar Gebang dan Polres Metro Bekasi Kota.
Berhasil meringkus 5 orang pelajar tersangka tawuran.
Kelimanya berinisial A, MS, DAR, RP, dan MAS.
Empat pelaku di antaranya masih di bawah umur, sedangkan satu pelaku utama berinisial A berusia 18 tahun.
Akibat tawuran tersebut, satu korban bernama Indra Permana tewas di lokasi kejadian.
Setelah mendapat bacokan senjata tajam tepat di bagian kepala dan pinggang.
Motif tawuran tersebut berawal dari aksi saling ejek antara siswa dari dua sekolah menengah kejuruan di media sosial.
Dari tangan pelaku, petugas menyita sejumlah barang bukti berupa 3 buah celurit,
Satu buah stick golf, 5 telepon genggam,
Dan satu buah jaket milik korban.
Yang membackup Polsek Bantar Gebang ya, berhasil mengungkap kasus pengeroyokan yang mengakibatkan meninggal dunia.
Adapun kronologisnya, ya pada hari Kamis 16 Agustus 2018.
Telah terjadi tawuran ya antar SMK.
Di mana awalnya ya antara SMK, ya, SMK PA dan KBM.
Ya, ini melalui WhatsApp ya, sepakat ya untuk bertemu dan melaksanakan tawuran.
Hingga kini petugas kepolisian masih melakukan pengembangan untuk mencari tersangka lainnya.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Kelima tersangka dijerat pasal-pasal 170 KUHP tentang pengeroyokan.
Dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Erik Kustara, Bekasi.